Maulana Rifki Avianda berhasil menyumbang emas bagi Indonesia.
Di ajang olahraga Asian Para Games 2022.
Dari cabang olahraga renang nomor gaya punggung S12 Putra.
Dalam perlombaan yang diadakan di Hangzhou Olympic Sports Center Aquatic Sports Arena pada Senin.
Rifki mencapai finish terdepan dengan catatan waktu 1 menit 03,55 detik.
Selain meraih medali emas, Rifki juga memecahkan dua rekor sekaligus.
Yakni rekor Asia 1 menit 03,98 detik dan rekor ASEAN Para Games 1 menit 09,38 detik.
Dalam lomba, Rifki mengalahkan atlet Iran Jahan Abadi Muhammad Hossein Karimi.
Yang meraih perak dengan catatan waktu 1 menit 9,95 detik.
Serta mengalahkan perenang Kazakhstan Roman Potapov.
Yang meraih perunggu dengan catatan waktu 1 menit 10,25 detik.
Dan terutama pelatih saya sendiri dan keluarga, semua kerabat yang mendukung. Alhamdulillah, satu target kita untuk satu emas sudah tercapai malam ini. Rifki memecahkan rekor ASEAN dan juga ASEAN Para Games rekor. Ada catatan waktu mungkin bisa disampaikan? 1:03.55 tadi.
Rekor yang baru, sekaligus juga waktu best time Rifki yang baru. Emas dari Rifki merupakan medali emas kedua bagi kontingen Indonesia dalam pelaksanaan perlombaan pada Senin.
Emas pertama bagi Indonesia sebelumnya dipersembahkan oleh Sabto Yogo Purnomo.
Dari cabang olahraga atletik nomor lari 400 meter T37 putra.